Bapak untuk suap polisi.
Enggak, Mas. Pasti Bapak nggak akan mau karena ini cara yang salah, Mas.
Ini beneran, Mas. Uang sebanyak ini.
Udah terima aja. Bawel banget sih.
Itu keuntungan dari bisnis aku.
Terima kasih ya Allah.
Doaku selama ini ternyata dikabulkan.
Suamiku sudah berubah menjadi orang baik.
Saudara Agus, Anda terduga terlibat pencurian motor.
Saudara Agus, cepat keluar!
Saudara Agus, Anda terduga terlibat pencurian motor.
Saudara Agus, cepat keluar.
saudara agus cepat keluar
Serahkan diri Anda.
Mas, Mas, Mas, ada apa ini, Mas?
Apa benar tuduhan polisi?
Mas, jawab pertanyaan aku, Mas. Mas.
Aku
Berhenti! Jangan lari!
Eh, berhenti! Berhenti! Jangan bergerak!
Siapa?
Pak Burhan, Pak Burhan.
Pak Burhan sebaiknya pulang saja.
Agus, Pak Burhan. Agus ditangkap polisi.
Saya dengar berita dari tukang beca yang lain.
Coba Pak Burhan cek kebenarannya.
Pantesan Mang Udin ini HP-nya mati.
Ya sudah, makasih informasinya ya, saya jalan dulu ya.
Ngedidik menantu aja kagak becus.
Saya mau berangkat naik haji lagi.
Jangan-jangan selama ini dia bisa nabung hasil penjualan curanmor.
Iya benar, kelihatannya aja alim.
Tiap hari Jumat ngasih tumpang gratis.
Eh, ternyata mantunya kriminal.
Eh, jangan ngomong sembarangan.
Pak Burhan itu orang jujur.
Sebelum kalian mangkal di sini.
dia tuh jadi kuliah anggaran
Aku di pasar.
Nganter barang di toko.
Ngomong sembarangan aja lo.
Jujur apanya, mantunya aja maling.
Fitri, kamu harus sabar, Nak.
Anggap saja apa yang terjadi ini adalah cobaan untuk kamu.
Bu, ini semua salah Fitri.
Karena Fitri gak dengerin nasihat ibu dari dulu.
Yang lalu jangan disesali.
Kamu harus bisa mengambil hikmah dari semua ini.
Maafin Fitri ya, Pak.
Yang tabah ya.
Semoga suami kamu bisa mengambil pelajaran dari peristiwa ini.
Jadi besok kamu besuk suami kamu kan?
Buat apa dibesuk?
Pak, Agus itu sudah mencemarkan nama baik keluarga kita.
Bu, tapi biar bagaimanapun, Fitri ini kan masih istri yang sah dari Agus.
Jadi sudah seharusnya dia besuk.

Jangan pernah memendam kebencian terhadap orang.
Di samping itu kan Agus itu tetap mantu kita.
Sudah menjadi tanggung jawab kita untuk membimbing Agus kalau dia betul-betul bersalah.

Sampaikan salam Bapak buat Agus besok, ya.
Nak.
Sayang. Maafin aku, Fit.
Aku minta maaf karena aku udah buat kamu dan orang
Aku udah bikin kalian malu, Fit.
Aku pikir motor yang aku beli itu bukan motor bodong.
Tapi aku nggak mau di penjara.
Aku minta bantuan kamu ya.
Tolong bilang ke bapak kamu untuk bebasin aku.
Ngebebasin? Maksud Mas?
Suruh Papa untuk suap polisi.
Aku.
Pasti Bapak nggak akan mau karena ini caranya salah, Mas.
Kamu ngomong aja ke Bapak.
Percaya sama aku. Enggak. Aku.
Mau.
Aku udah sering ngerepotin Bapak.
Aku udah sering ngecewain Bapak.
Dan aku gak mau ngerepotin Bapak untuk.
Kesekian kalinya lagi, Mas.
Kamu ini istri aku.
Aku berhak bunuh kamu.
Harus patuhin semua perintah aku.
Tolong jangan paksa aku.
Aku udah capek ngeladenin semua kelakuan kamu selama ini.
Ini kantor polisi.
Saya nggak peduli, Pak.
Saya berhak marahin istri saya.
Kalau kamu nggak mau bantu aku.
Lebih baik kita pisah.
Aku gak butuh istri kayak kamu.
Aku nggak putusin gara kamu.
Kamu pergi dari sini.
Kau pergi dari sini!
Pergi dari sini!
Pokoknya ibu nggak restui hubungan kamu dengan Agus.
Bu, Ibu jangan nyalahin Mas Agus terus dong.
Mas Agus emang belum kerja.
Dan Mas Agus juga bukan laki-laki yang baik di mata Ibu.
Tapi Bu, Mas Agus janji sama aku.
Tapi kalau kita menikah, Mas Agus pasti akan berubah.
Dia itu cuma bisa kasih janji, Fitri.
Pikirkan masa depan kamu.
Sudah, Bu, sudah, sudah, sudah.
Kalau ibu marah-marah terus.
Persoalan ini tidak akan pernah selesai, Bu.
Bapak juga tidak setuju.
Kalau kamu memilih Agus menjadi calon suami kamu.
Tapi Bapak tidak mau memaksa kamu.
Bapak cuma minta.
Tolong dipertimbangkan lagi.
Baik buruknya untuk kamu.
Karena yang namanya menikah itu.
Tidak sebulan dua bulan.